Selengkapnya dalam dialog.
Tuas rem darurat telah ditarik oleh Gubernur DKI Jakarta.
langkah ini diambil merespon tingginya penyebaran covid sembilan belas di ibu kota
Yang dibarengi dengan meningkatnya kapasitas okupansi rumah sakit.
Masyarakat merespon beragam keputusan ini.
Banyak yang setuju, namun banyak pula yang mengkritisi efektivitas.
Kebijakan PSBB yang diambil Pemprov DKI.
PSBB total dikhawatirkan menimbulkan gejolak ekonomi.
Dari gelombang pengangguran hingga PHK.
Menakar beban ekonomi PSBB DKI akan kami bahas dengan narasumber malam hari ini.
Langsung saja saya akan sapa yang pertama ada Muhammad Taufik.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Selamat malam, Pak Taufik.
Dan juga ada Rosan Roslani, Ketua Umum Kadin.
Pak Rosan, selamat malam.
Dan Pak Faisal Basri, ekonom senior.
Pak Faisal, apa kabar?
Dan beban ekonomi COVID-19 dengan diterapkannya kembali PSBB total di DKI Jakarta.
Akan kami bahas dengan narasumber kami.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Pemberlakuan kembali PSBB menuai beragam respon dari para pedagang kecil.
Mereka berharap tetap bisa membuka usaha saat pelaksanaan PSBB jilid kedua.
Seperti diketahui, usaha mikro, kecil, dan menengah menjadi kelompok usaha.
Yang terkena dampak cukup.

Ahmadi tak bisa menutupi keresahan.
Usaha warteg miliknya yang mulai ramai saat pemberlakuan PSBB transisi.
Kini harus bersiap dengan skenario terburuk.
Ia harus siap jika usaha yang telah dirintisnya selama 2 tahun terakhir ini.
Kembali sepi saat Pemprov DKI Jakarta.
Kembali memberlakukan penerapan sosial berskala besar atau PSBB total.
Yang pertama itu dampak yang paling berasa itu istilahnya kayak kekeluargaan kita.
Yang pertama-tama istilahnya kita ada karyawan sekitar 8 orang.
Nah, itu setelah ada dampak PSBB, itu langsung saya kurangi 4 orang.
Itu udah, jadi udah kehilangan kayak keluarga saya.
Ibaratnya berat sekali lah gitu.
Dan masih harus tetap menggaji 4 karyawan.
Tak ada pilihan bagi Ahmadi.
Kini, ia harus berkompromi dengan kebijakan pemerintah.
Dan berharap tetap bisa membuka usaha.
Senada dengan Ahmadi.
Mamu, pedagang soto Betawi di kawasan Blok S ini.
Meski begitu, usahanya yang berada di bawah binaan Dinas Perindustrian.
Dan UKM atau PPKUKM DKI Jakarta ini.
Masih mendapatkan pembebasan retribusi selama pemberlakuan PSBB.
80%. Makanya tadi saya bilang terjun bebas.
Alhamdulillah ada ini sih pembebasan retribusi juga selama 3 bulan.
Untuk kalaupun besok diberlakukan.
Ya adalah juga begitu harapannya untuk ada stimulus.
Keringanan pembebasan sih, bukan keringanan ya.
Pembebasan retribusi ya berapa bulan ke depan lah.
Dalam kondisi normal,
Usaha soto Betawi milik Mamuk mampu menghasilkan omset sekitar Rp800.000 per hari.
Selama pemberlakuan PSBB,
Ia pun hanya mampu mengantongi 100 hingga 200 ribu rupiah saja.
Harapannya kepada pemerintah pun tak muluk-muluk.
Selama PSBB Jilid 2 diberlakukan.
Ia tetap bisa berjualan.
Dengan pemberlakuan protokol kesehatan yang ketat.
Usaha mikro menjadi sektor yang paling terpukul selama pandemi COVID-19.
Kementerian Koperasi dan UKM bahkan mencatat.
Di awal masa pandemi,
Lebih dari 185 ribu UMKM terkena dampak pandemi COVID-19.
Saat ini pun.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tengah mengusulkan 200 ribu UMKM di DKI.
Untuk mendapat bantuan langsung tunai kepada pemerintah pusat.
Ya, kita akan mulai dialog kita terkait menakar beban ekonomi PSBB DKI.
Sudah ada Bapak Taufik.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Kemudian ada Pak Rosan Roslani.
Ketua Umum Kadin.
Dan juga ada Pak Faisal Basri.
Saya ke Pak Taufik terlebih dahulu.
Pak Taufik, sebetulnya pada masa PSBB transisi.
Sebelum diberlakukannya kembali PSBB total ini.
Apa saja catatan dari DPRD DKI?
Bahwa catatan kami adalah soal pengawasan ya.
Pengawasan terhadap berlakunya protokol kesehatan.
Karena itu ketika ingin diberlakukan.
PBB tanggal 14 yang akan datang.
Pak Wakil Gubernur.
Atas perintah Pak Gubernur untuk bertemu dengan kami DPRD.
Kami bertemu membahas apa yang akan dilakukan pada hari Senin besok.
Dan dengan berbagai pertimbangan.
Yang pertama adalah.
Saya kira Pak Gubernur melaksanakan apa yang diamanatkan Presiden ketika 7 September.
September pada rapat kabinet bahwa yang utama adalah kesehatan.
Kalau kesehatannya membaik,
Maka ekonomi akan membaik.
Bahwa DPRD sendiri prihatin ya.
Termasuk Jakarta sendiri prihatin situasi itu. Karena Jakarta itu.
Kurang lebih 40% ya.
Jadi kita di 2020.

Tapi kemarin kayaknya itu.
Artinya 40 triliun.
Dan ini kita pahami.
Yang insya Allah ke depan.
Saya kira kalau kesehatan.
Maka secara bertahap ekonomi di Jakarta.
Juga akan membaik.
Kita sepakati bersama bahwa.
Yang begitu tinggi di Jakarta.
Semakin hari semakin.
Sampai dengan akhir September.
Itu harus ada penambahan.
Dengan PSD kita.
Untuk lebih ketat.
Yang pertama soal kontrolnya.
Kontrolnya harus lebih ketat.
Pengawasannya harus lebih ketat.
Libatkan seluruh stakeholder masyarakat.
Libatkan untuk melakukan pengawasan.
bersama sama dengan para tentunya

Karena memang soal pengawasan.
Yang kemarin kita diskusikan.
Oke, kemudian ini membawa beban ekonomi.
Yang cukup berat bagi para pengusaha.
Terutama pengusaha kecil tadi sempat dikatakan.
Di paket sebelumnya. Kemudian untuk mengakomodir.
Beban tersebut, apa yang akan dilakukan oleh
Jakarta untuk meminimalisir efek dari PSBB.
Ketat yang akan dilakukan sehingga kemudian.
Mungkin bisa jadi arahnya ke.
Adanya pengangguran yang bertambah.
Atau mungkin korban PHK yang juga bertambah begitu, Pak Taufik?
Mau ngomongin ekonomi dulu atau kesehatan dulu.
DKI ambil keputusan.
Kita kesehatan dulu.
Baru kemudian nanti ikutannya ekonomi.
Tetapi namun demikian kan.
Tidak PSBB total.
Kenapa? Karena masih ada mulai yang.
Kemudian para pedagang makanan misalkan.
Boleh take away gitu ya.
Memang tidak boleh makan di tempat. Gitu.
Saya kira masih ada ruang sebetulnya.
Untuk ekonomi berjalan. Saya kira itu.
Oke, jadi PSBB ketat ya.
Terminologinya bukan PSBB total.
Seperti awal yang diberlakukan PSBB di DKI begitu ya Pak Taufik.
Pak Rosan, ini Kadin sendiri melihat sekarang PSBB ketat yang diberlakukan.
Ini sudah sesuaikah dengan yang diinginkan?
Karena kita tahu tadi dikatakan harus kesehatan atau ekonomi dulu.
Tapi kesehatan atau ekonomi tidak bisa berjalan tanpa masyarakat yang sehat.
Ini tanggapan Anda dengan PSBB ketat yang akan diberlakukan esok bagaimana?
Ya, tentunya kami ya sebagai dunia usaha, warga negara yang baik.
Kalau sudah diputuskan kita jalankan ya.
Dan ya dengan adanya PSBB ini kan bukan total pengetatan.
Dan juga untuk mengingatkan kita untuk lebih disiplin lagi.
Ya, dampaknya ya pasti ada.
Ya, terutama terhadap ultramikro tadi UMKM.
Karena mereka yang apa ya.
Yang tidak bisa makan di tempat dan juga dibatasi.
Dibatasi maksimum 5 orang, ya pasti ada kontraksi di beberapa bidang.
Karena tadinya memang momennya itu month to month itu udah bulan ke bulan sudah meningkat sebetulnya.
Kalau dari segi retail, penjualan mobil, dan yang lain-lainnya sebenarnya sudah meningkat.
Ya tentunya dengan adanya PSBB pengetatan ini akan ada perlambatan sedikit lah kalau menurut kami.
Jadi itu bukan suatu masalah juga untuk kami.
Karena kita sudah terbiasa, karena kita juga tahu bahwa kesehatan adalah hal yang utama yang.
Harus prioritaskan dalam rangka kita bisa kesehatan ini supaya menjadi lebih baik.
Karena kita lihat kan penyebaran juga sudah lebih dari 1.000 ya di Jakarta.
Jadi menurut kami ya ini sudah memang langkah-langkah yang harus kita ambil.
Dan ke ekonomi ya pemerintah kan juga sudah harapannya supaya stimulus-stimulus terutama yang berhubungan dengan ultramikro yang 2,4 juta.
Per orang untuk hampir 9 sampai 15 juta orang itu segera lebih dipercepat lagi.
Kemudian stimulus-stimulus lain yang memang sekarang sedang berjalan.
Seperti pemberian melalui BPJS Tenaga Kerja yang di bawah 5 juta juga sekarang sudah berjalan, lebih dipercepat lagi.
Sehingga tekanan perekonomian yang berlangsung pada saat ini bisa agak berkurang lah dengan adanya stimulus-stimulus pemerintah.
Yang memang sudah ada, sudah dianggarkan.
Tapi memang sekarang harus lebih dipercepat lagi aja implementasinya.
Ya, Pak Rosan, kalau kita melihat angka indikator pertumbuhan ekonomi kita yang cenderung akan terkontraksi pada kuartal 3.
Dan juga angka inflasi kita, deflasi pada bulan lalu 2 bulan berturut-turut.
Sebetulnya saat ini kondisi dunia usaha di masa periode PSBB transisi dan PSBB ketat ini sebetulnya bagaimana keadaannya?
Environmentnya atau ekosistemnya sekarang bagaimana?
Ya, memang tadi sempat saya singgung sendiri, memang secara bulan ke bulan sudah agak membaik ya.
Tadinya sedang.
Sejak mulai Juni, Juli sudah mulai membaik.
Tetapi memang dibandingin year on year memang masih jauh sekali.
Dan kita pun sekarang kalau kita ambil secara average saja di dunia usaha ini operasionalnya mungkin antara sekitar 40 sampai 50%.
Jadi memang masih belum optimal juga.
Dan kita dalam hal ini juga bagaimana running secara efisien, menjaga cash flow terutama.
Karena kalau kita mau dorong juga dari supply side-nya.
Demand-nya kan juga sedang rendah.
Tadi inflasi kita juga masih sangat sangat rendah.
Sehingga memang demand side-nya masih rendah.
Jadi ya kita juga tidak mendorong produksi kita, supply side kita untuk dalam kapasitas yang full gitu.
Jadi ya kembali lagi lebih susah mendorong demand side kan ini daripada supply side-nya.
Jadi karena demand side juga berhubungan dengan masalah psikologis, masalah kenyamanan, keamanan.
Dan ini kan faktor ketidakpastian masih ada.
Sekarang kita bertahan dulu lah sampai mudah-mudahan ada vaksinnya.
Oke, 11 sektor usaha esensial masih diizinkan dengan wajib protokol kesehatan.
Semoga ini bisa sedikit membantu begitu ya bagi para kalangan dunia usaha.
Saya ke Pak Faisal Basri.
Pak Faisal, beban ekonomi versus beban kesehatan.
Sebetulnya formulasi yang sekarang dilakukan oleh Pemprov DKI ataupun Satgas COVID-19 secara general, secara umum.
Ini sudah tepat atau belum, Pak?
Yang pasti terjadi tarik ulur.
Ya, jadi bukan PSBB total, tapi PSBB apalah namanya, nggak tahu.
Kebun binatang tutup ya, taman-taman ditutup, tapi mal dibuka gitu.
Saya jadi agak bingung.
Harusnya kan yang outdoor yang lebih diutamakan gitu.
Mall kan AC tertutup gitu.
Jadi tawar menawar yang membuat ya makin nggak jelas gitu formulanya menurut saya.
Mengapa pertumbuhan kita terkontraksinya relatif ketek ya?
Dibandingkan negara-negara lainnya karena kita tidak konsisten melaksanakan PSBB.
Dan ini adalah seri dari ketidakkonsistenan ketidakkonsistenan itu.
Yang menyebabkan jadi berkepanjangan.
Ini yang menyakitkan kita bersama gitu ya.
Tatkala negara-negara lain sudah membuka ekonominya.
Telah membuka turisnya dari berbagai negara.
Mereka melakukan travel bubble.
Mereka melakukan corona corridor gitu.
Kita tidak pernah diajak.
Karena ya persepsi dunia tentang Indonesia ya jelek sekali.
Terburuk keempat di dunia.
Jadi oleh karena itu, ayo deh.
Saya nggak mau menambah-nambah yang lalu.
Oh ya, ayo deh sekarang kita manfaatkan PSBB ini dengan kompromi silahkan.
Namun itu tadi, pada saat UMKM tidak boleh jualan di lokasi.
Hanya boleh take away.
Maka turunkan pada masa itu yang Pak Rosan katakan itu.
Ya, dana buat UMKM.
Yang 2 juta itu BLT untuk UMKM, BLT untuk rakyat miskin.
Sehingga deritanya berkurang.
Derita tapi kita kurangi.
Kemudian ya DKI lebih mampu menurut saya melakukan testing.
Jadi kalau PSBB terus kita diam, tidak melakukan testing, tidak melakukan contact tracing,
Ya, tidak ada gunanya.
Nah, tracing dan contact tracing itulah yang membuat.
Kita memacu diri lebih cepat bergerak daripada virusnya.
Nah, syukur DKI Jakarta 3-4 kali lipat.
Dan sudah dijanjikan oleh Pak Gubernur untuk kontak tracingnya juga akan dipercepat.
Nah, persoalannya Jakarta kan tidak ada batas pagar gitu ya.
Dengan Depok, Bekasi, Bogor, dan sebagainya itu.
Harus ada koordinasi dengan remote area di sekitarnya.
Jakarta dengan Greater Jakartanya.
Jadi Jakarta sudah capek-capek begini, sudah melakukan hal seperti ini.
Tapi flow manusianya tidak.
Kan kita harus ingat.
Faisal, nanti saya juga mau tahu, ya. Pergerakannya juga seperti itu. Jadi kita ingin betul-betul totalitas sehingga ini yang terakhir gitu. Oke. Pak Faisal, nanti saya juga ingin tahu sebetulnya efek dari tadi yang Bapak katakan tarik ulur dan juga inkonsistensi PSBB kita sehingga mungkin.

PSBB DKI. Pak Faisal, bagaimana soal inkonsistensi atau tarik ulur yang tadi Bapak katakan terkait dengan PSBB ini? Apa dampak bahaya?
jadi kita ingin betul betul totalitas sehingga ini yang terakhir
nanti saya juga ingin tahu sebetulnya efek dari tadi yang bapak katakan

Kalau Jakarta mengisolasi diri, Jakarta bukan pulau. Nah, ini diperlukannya peran pemerintah pusat yang lebih lugas gitu untuk mengajak.
Semua teman-teman ini karena sekali lagi Jakarta bukan pulau. Baik, saya ke Pak Taufik.
cnn indonesia prime news segera kembali
sekarang dipermudah segala sesuatu ini berhubungan dengan pemerintahan dengan perizinan dan segala macam itu yang kita sampaikan kepada pemerintah daerah
Modal di DKI Jakarta, apa yang akan dilakukan sebetulnya? Ya, kita menyarankan pada Pak Gubernur, pertama kita harus memberikan insentif-insentif pada pengusaha-pengusaha agar dia tidak melakukan PHK. Dengan apa? Misalnya berikan relaksasi pajak, gitu ya. Kemudian sekarang dipermudah segala sesuatu ini yang berhubungan dengan pemerintahan, dengan perizinan dan segala macam, itu yang kita sampaikan pada pemerintah daerah. Oke, jadi dilakukan langkah-langkah tersebut terutama tadi Anda katakan supaya tidak melakukan PHK.
Semoga ini bisa didengar oleh para pengusaha.
Pak Rosan ini sebetulnya sempat ada juga penarikan atau aksi lepas saham oleh para investor asing pada saat perdagangan IHSG hari Kamis kemarin.
Sebetulnya yang terjadi di pasar modal itu bagaimana realitanya?
Dan saat ini stimulus-stimulus yang sudah digelontorkan oleh pemerintah, apakah tadi sudah efektif untuk kemudian meminimalisir agar tidak terjadi pemutusan hubungan kerja atau PHK?
Sudah dirasakan belum di dunia usaha?
Ya, kalau saya kalau di pasar modal sih naik turun itu satu hal yang biasa ya.
Yang penting kan fundamental dari perusahaan itu baik.
Karena ya mereka pasar modal.
Ada berita mereka jual, ntar ada berita positif lagi mereka beli.
Jadi menurut saya itu tidak perlu terlalu dikhawatirkan.
Nah, yang penting justru adalah bagaimana kebijakan kebijakan pemerintah ini yang sudah dianggarkan itu bisa.
Apalagi bisa turun secara cepat.
Karena kalau kita lihat dari total 695 triliun lebih ini yang baru diturunkan itu kurang lebih mungkin sekarang.
Kurang lebih di 33%.

Nah, kita melihatnya ini karena kembali lagi ada PSBB kedua ini ya.
Ini perlu di yang tadi saya sampaikan dan juga Pak Faisal Basri sampaikan.
Ini perlu didorong lebih cepat lagi nih yang.
Karena di kuartal ketiga ya kita boleh dipastikan kan memang akan.
Ya menurut kami ya ini mesti jangan sampai rakyat kelaparan lah istilahnya.
Nah, rakyat jangan sampai kelaparan, makanya oleh sebab itu konsentrasi dari implementasi yang berhubungan dengan.
Bantuan sosial, BLT, kartu prakerja, kemudian bantuan melalui ultramikro itu juga benar-benar harus segera direalisasikan.
Karena memang dengan adanya ini akan membuat kontraksi kita mungkin akan lebih dalam lagi.
Dan proses pemulihan akan memakan waktu lebih lama.
Dan kalau memang masalah keselamatan itu terus ada, ya ini akan menjadi suatu hal yang berkelanjutan.
Jadi istilahnya mungkin ini di suatu shock therapy dulu mungkin untuk supaya kita kembali disiplin.
Dan kedisiplinan ini juga terus terjaga ke depannya.
Kalau enggak ya problemnya masalah kesehatan ini belum bisa tertanggulangi dengan baik ya problem di perekonomian akan terus berjalan.
Oke, ada 11 sektor usaha esensial seperti kesehatan, bahan pangan, energi, kemudian komunikasi, teknologi, keuangan, perbankan, logistik, hotel, konstruksi, industri strategis, pelayanan dasar, kebutuhan sehari-hari yang masih diperbolehkan untuk dibuka dengan protokol kesehatan yang ketat.
Sebetulnya yang akan paling terdampak.
sebetulnya yang akan paling terdampak
Ketat ini diberlakukan, sektor industri mana, Pak Rosan?
Ya, yang udah pasti ya sektor yang berhubungan dengan perhotelan dan juga restoran yang pasti akan terdampak terlebih dahulu ya.
Dan sektor sektor lain kan tidak terkonsentrasi di Jakarta, walaupun kontribusi terhadap.
Indonesia paling tinggi Jakarta, tapi pabrik-pabrik kan juga nggak di Jakarta.
Nah, oleh sebab itu kalau kami melihatnya ya ini di berjalan selama 2 minggu, kemudian ya kita lihat lagi sebaiknya seperti apa.
Karena saya meyakinilah pemerintah pusat dan pemerintah daerah kan pasti sudah melakukan assessment secara komprehensif ke depannya apa yang harus dilakukan.
Tapi kalau saya sih ya menyuarakan itu implementasi dari anggaran itu yang sudah ada dalam sistem pengurus harus.
itu harus dilakukan
itu harus dilakukan
itu harus dilakukan

Oke, jadi perhotelan dan juga pariwisata.
Saya akan ke Pak Faisal.
Pak Faisal, sebetulnya bagaimana pemerintah bisa memastikan agar
Tadi yang seperti dikatakan oleh Pak Rosan agar masyarakat tidak kelaparan.
Apakah stimulus-stimulus yang ada ini sudah cukup bisa kemudian memenuhi kebutuhan masyarakat?
Akan kehidupan yang layak di tengah pandemi.
Sekaligus juga kemudian mengakomodir bagaimana dunia usaha bisa tetap survive.
Mungkin dibahas nanti Pak Faisal usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News, saya langsung ke Pak Faisal Basri.
Pak Faisal tadi dikatakan stimulus ataupun hal hal bantuan langsung yang diberikan oleh pemerintah.
Sebetulnya melihat DKI Jakarta sendiri.
Sebagai pusat pertumbuhan ekonomi ini sudah cukup atau belum untuk menjamin ketersediaan let's say pangan?
Begitu untuk masyarakat pada saat PSBB ketat diberlakukan?
Kalau ketersediaan pangan, saya rasa alhamdulillah kita bagus ya.
Tinggal daya belinya. Nah, oleh karena itu pastikan kembali dan berharap siapa pun memperoleh cash.
Supaya lebih cepat kalau sembako nanti ada panitia pengadaan lagi, ada packaging lagi, ada transportasi lagi.
Dan direktur Indef aja bisa dapat gitu kan, keterlaluan gitu ya.
Jadi pastikan tentu saja Direktur Indef tidak menerima, tapi diserahkan kepada yang lain.
Ini menunjukkan betapa lemahnya kalau paket-paket ini yang dapat ke masyarakat juga.
Tidak dinikmati oleh masyarakat.
Nah, kemudian kedua, lebih baik menurut saya kita berjaga-jaga.
Ada keanehan saya lihat di RAPBN 2021 gitu ya.
untuk infrastruktur cuma naik tajam sekali dari rp dua ratus delapan puluh juta

Sementara anggaran untuk kesehatan naik, fungsi kesehatan naik.
Nah, kalau kita khawatir nggak punya uang untuk rakyat kecil.
Untuk infrastruktur 400 triliun kita punya gitu.
Jadi masalahnya adalah keinginan serius kita kok.
Jadi tinggal politik anggarannya saja, alokasinya tinggal di area alokasi.
Saya rasa ada.
Tinggal sekali lagi komitmen kita sejauh mana untuk betul-betul menjaga agar jangan sampai kondisi chaotic.
Itu saya rasa sungguh ya masyarakat ini sudah sangat lelah.
Jangan lagi menciptakan ketidakpastian yang membuat mereka kehilangan asa.
Oke, dengan diberlakukannya PSBB ketat ini,
Kemudian apakah ini sebagai bentuk salah satu ketidakpastian juga yang diterima oleh masyarakat menurut Bapak Faisal?
Ya semakin tidak pasti kan.
Oleh karena itu, jangan heran kalau konsumsi masyarakatnya.
Jadi misalnya sekarang rakyat dikasih uang ya.
Jadi yang gajinya di bawah 5 juta itu kan dikasih uang tuh BLT untuk pekerja itu.
Nah, tujuan pemerintah kan untuk dibelanjakan.
Saya khawatir mereka tidak membelanjakan karena ini kan nggak selamanya saya dapat.
Sampai kapan begitu?
Jadi tidak efektif lagi gitu.
Sekali lagi, berikanlah kepastian, tunjukkan roadmap yang jelas tentang penanganan COVID ini.
Berapa, masa coba bayangkan ya, India kapasitas testingnya itu 1 juta per hari, Indonesia cuma 30 ribu.
Masa kita kalah dengan Ethiopia, Senegal, Madagaskar, Pantai Gading.
Afghanistan gitu. Nggak ada alasan menurut saya.
Tidak ada alasan.
Jadi ayo kita berlomba lebih cepat larinya dengan virus ini.
Jadi oke, kita siapkan, nanti kan meningkat nih active cases, rumah sakit ditambah macam-macam ditambah ya. Ini kan.
Jangan seperti Airlangga Hartarto mengatakan, wah kita ada semua.
Apa ini manusia seperti ini ngomong?
Seolah-olah dia di surga.
Semuanya itu ada di Indonesia.
Padahal tidak ada.
Tanya aja Pak Taufik, berapa itu kapasitas rumah sakit udah banyak yang nol.
Siapkan gitu ya, karena nanti kasusnya akan naik, tapi setelah naik mencapai puncak itu otomatis akan turun.
Nah, tatkala turun, aktivitas ekonomi itu tidak perlu diperintah, dia otomatis akan recover cepat.
Karena tidak terjadi kerusakan fasilitas produksi karena gempa, karena tsunami, kan tidak.
Jadi semua ini sudah siap.
Tinggal cek kesehatannya jalan, ekonomi jalan.
Jadi sungguh-sungguhlah.
Jangan 30 ribu gitu.
Kalau 30 ribu sampai akhir 2021 kita baru selesai.
Oke, saya ke mungkin Pak Taufik saja.
Pak Taufik, kalau beban yang dialami Jakarta sendiri dengan adanya PSBB ketat yang akan dilakukan.
apa yang akan terjadi
Proyeksi atau penakaran dari DPRD khususnya mungkin di bidang ekonomi ya, bagaimana sejauh ini Pak Taufik?
Iya, kalau tadi beban menurut saya cukup berat gitu ya. Tadi kan saya sampaikan bahwa income kita 47 triliun dari yang harusnya APBD.

Cukup berat.
Tetapi ini pilihan pahit.
Kita berpikirnya adalah soal penyelesaian kesehatan.
Kemudian dalam itu kata kawan-kawan bahwa ekonomi akan ikut ketika ini kan penyebab turunnya ekonomi karena kesehatannya.
Jadi kesehatannya dulu dibereskan.
Baru nanti ekonomi akan
Soal prihatin, DKI sendiri prihatin.
Kondisi seperti ini.
Tapi sudah ada roadmap yang.
Kira dan saya setuju bahwa.
UMKM yang 200 ribu di DKI Jakarta.
Harus ada penanganan secara lain. Dan
Saya kira tidak perlu dikasih.
Mungkin yang lebih bagus kita kasih permodalan.
Dan mudah-mudahan saya kira ke depan ya kita akan siapkan itu. Saya kira itu.
Tapi untuk kemudian bisa memenuhi kapasitas tes yang diberikan atau disyaratkan oleh WHO.
Apa kemudian roadmap jelasnya untuk penanganan kesehatan?
Dengan kemudiannya ditekan atau ditarik.
Rem darurat ini?
Kalau DKI kan saya kira jauh lebih terbuka ya soal ini.
Sudah melebihi apa yang disyaratkan WHO.
Baik testing maupun tracingnya ya.
DKI itu kan memang melakukan tracing di kelompok kelompok masyarakat.
Kenapa? Karena target kita ingin men-stop penyebaran.
Bukan mau menurunkan angka.
Ini kita perbedaan.
Kalau mau sekedar menurunkan angka.
Tapi yang paling penting adalah menstop penyebaran.
Ini yang dilakukan oleh DKI.
Sehingga orang ya memang agak kaget-kaget ketika angka DKI naik.
Dan perlu dipahami juga bahwa kenaikan angka yang terpapar.
Dengan kita penyediaan tempat-tempat.
Tidur, tempat-tempat berobat itu.
Itu nggak seimbang nantinya gitu loh. Kan sekarang udah dibuat.
Penyediaan tempat kan rumah.
Saya kira yang paling penting adalah pencegahan dari penularan itu.
Baik, Pak Rosan.
Saya ke Pak Rosan selanjutnya.
Pak Rosan, sebetulnya apa saran Anda untuk strategi bagi para pengusaha?
Atau bagi dunia usaha agar kemudian bisa meminimalisir dampak-dampak.
Atau beban-beban yang didapatkan akibat adanya PSBB ketat ini.
Apa yang harus dilakukan?
Ya, kalau dari dunia usaha sih yang pasti yang dilakukan adalah menjaga cash flow.
Karena kalau cash flow-nya likuiditasnya berhenti, ya perusahaannya berhenti juga.
Nah, oleh sebab itu harapannya tentunya restrukturisasi itu dipercepat juga.
Dan kembali lagi satu lagi modal kerja.
Untuk UMKM dan dunia usaha ini, terutama dunia usaha ini belum ada gitu.
Dan belum berjalan sama sekali ya untuk dunia usaha sampai saat ini.
Jadi itu memang menambah beban tersendiri.
Tapi yang ingin saya sampaikan juga adalah ya testing ini yang kita harus sangat-sangat kejar gitu.
Kita per 1 juta kita baru di 8.300, 8.400, jauh tertinggal dengan negara-negara ASEAN lainnya pun kita jauh-jauh, sangat jauh tertinggal.
Jadi ya ini kan musuh yang tidak terlihat.
Kalau kita mau tahu musuhnya di mana ya harus melakukan testing.
Sehingga kebijakannya, policy-nya menjadi lebih tepat sasaran.
Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih.
Baik, Pak Rosan, ini PSBB ketat akan diberlakukan esok hari ya.
Kita akan lihat bagaimana kemudian masyarakat DKI Jakarta dan juga daerah sekitarnya bisa menerapkan protokol kesehatan dengan cukup ketat pula.
Sehingga active case di wilayah DKI bisa ditekan.
Penyebaran COVID-19 juga bisa dikontrol.
Hingga kita bisa nanti kemudian kembali berbicara soal bagaimana menumbuhkan perekonomian.

Taufik, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Kemudian Bapak Rosan Roslani, Ketua Umum Kadin.
Dan juga Pak Faisal Basri, ekonom senior.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Pemprov Jawa Barat siap membantu DKI Jakarta yang saat ini kewalahan menghadapi gelombang pandemi COVID-19.
Seperti apa kolaborasinya CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali bersama Rifana Pratiwi.